Selanjutnya, saudara, eksekusi pengosongan rumah dan lahan seluas 3.000 meter persegi di Taman Sari, Jakarta Barat berlangsung ricuh.
Kericuan terjadi saat jurusita dari Pengadilan Negeri Jakarta Barat merangsek masuk bersama dengan aparat kepolisian ke area lahan yang ditempati warga.
Bahkan beberapa warga pingsan saat berupaya mempertahankan tempat tinggalnya dari eksekusi.
Warga merasa telah tinggal selama puluhan tahun di lokasi tersebut dan kini harus diusir paksa oleh pemerintah tanpa adanya ganti rugi.
Dalam eksekusi kali ini, jurusita Pengadilan Jakarta Barat telah mengosongkan paksa 24 bangunan yang terdiri secara ataupun yang berdiri secara ilegal di tanah seluas 3.000 meter persegi.